Lebih dari 11.000 personil gabungan disiagakan untuk mengamankan pelaksanaan Natal dan Tahun Baru di Jawa Timur.
Salah satu lokasi yang diamankan adalah mal atau pusat perbelanjaan.
Gangguan keamanan seperti razia oleh sejumlah ormas keagamaan menjadi perhatian aparat keamanan.
Kita akan melakukan yang namanya penegakan hukum kepada siapa saja.
Apakah itu kepada ormas-ormas yang dikatakan tadi untuk melakukan yang namanya sweeping.
Ormas-ormas lainnya, ormas masyarakat nantinya.
Ataupun ormas lainnya yang akan melakukan tindakan-tindakan di luar daripada kewenangannya.
Tentu pihak kepolisian dibantu TNI akan melakukan yang namanya penegakan hukum kepada mereka.
Dan itu sudah kita warning jauh hari sebelumnya.
Dan harapan kita ini tidak dilakukan.
Ada imbauan dari aparat keamanan agar pramuniaga.
Di gerai-gerai yang ada tidak menggunakan atribut bertema Natal.
Sejauh ini, pengelola pusat perbelanjaan di Surabaya leluasa memasang ornamen-ornamen bertema Natal.
Di Tunjungan Plaza misalnya, hampir di setiap gerai memasang ornamen dan diskon khusus bertema Natal.
Di pusat perbelanjaan terbesar di Indonesia Timur itu pun juga digelar acara-acara khusus menyambut Natal.
Terdapat pula beberapa pohon Natal berukuran besar.
Pengunjung leluasa memanfaatkan hiasan hiasan itu untuk berfoto.
Pengelola mal berharap tahun ini jumlah kunjungan ke mal semakin banyak dan kondisi tetap aman.
Untuk Natal dan Tahun Baru kali ini kita harapannya yang pertama situasinya lebih lancar.
Situasinya juga kondusif, aman.
So pasti kemudian sampai tahun baru, pergantian tahun juga lancar semuanya.
Jadi tenan-tenan juga pasti keluarin sale juga untuk liburan ini.
Dan yang penting sih situasinya aman.
Hampir tiap tahun, sejumlah ormas mendatangi pusat perbelanjaan untuk merazia gerai yang pramuniaganya menggunakan aksesoris bertema Natal.
Polisi mengultimatum akan ada tindakan hukum bagi orang atau ormas yang nekat melakukan razia.
Razia semacam ini sangat dikhawatirkan pelaku usaha.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Surabaya, Jawa Timur.